Pelaku usaha berbasis elektronik atau e-commerce meminta pemerintah untuk menguji publik terhadap aturan perpajakan yang dirancanakan.
Mereka juga meminta tidak ada diskriminasi antar pemain online.
Pelaku usaha e-commerce meminta Menteri Keuangan untuk melakukan uji publik atas isi rancangan Peraturan Menteri Keuangan RPMK pajak e-commerce sebelum diterbitkan.
Partisipasi publik untuk memastikan kebijakan tersebut tidak menghambat pertumbuhan bisnis marketplace.
Indonesian E-Commerce Association atau IDEA menyebut ada sekitar 300 pelaku bisnis marketplace dengan 9 pemain besar di Indonesia.
Di dalamnya ada jutaan pelaku usaha pemula skala kecil yang baru memulai bisnisnya melalui marketplace.
Asosiasi E-Commerce Indonesia ini menyatakan dukungannya apabila dalam RPMK pajak e-commerce.
Diterapkan tarif PPh final sebesar 0,5% bagi pelaku usaha yang mencetak omset penjualan 4,8 miliar rupiah setahun.
Justru semua itu kita belum melihat draftnya.
Jadi ini kan bisa kita katakan wacana, kita diundang memberikan paparan, masukan, tapi kita belum tahu draftnya.
Justru yang kita harapkan kalau sudah mendapatkan masukan.
Mari bicarakan draftnya, diskusikanlah dengan industri, dan kemudian kita uji publik.
Kan begitu tahapannya supaya memberikan hasil yang maksimal. Gitu.
Di sisi lain, ternyata aturan ini dianggap diskriminatif.
Aturan pajak tersebut tidak berlaku bagi kanal lain di luar marketplace.
Sebab UMKM berjualan menggunakan platform media sosial seperti Facebook, Instagram, hingga instant messaging.
Pelaku e-commerce juga mempertanyakan mekanisme pemungutan pajaknya.
Apakah menerapkan perhitungan sendiri dan siapa yang menghitung.
Penurunan 1% ke 0,5 persennya sih kita sangat apresiasi sih.
Cuma cara mungutnya dan cara menghitungnya itu kan setahu kita kan ketentuan perpajakan Indonesia kan self assessment nih, Mbak.
Jadi cara dia ngitung apakah dia 4.
Miliar itu kan seharusnya self assessment.
Nah, ini yang kan sekarang yang sepertinya mau dirubah gitu kan.
Jadi bukan self assessment tapi terhadap si penjualnya, tapi marketplace-nya yang akan menghitung.
Seolah-olah seperti itu.
Which is kita belum tahu detailnya.
Punya 1 juta seller sekarang, 1 juta seller aktif yang ada di dalam Shopee gitu.
Itu balik lagi, kita belum bisa banyak komentar karena belum ada draftnya juga yang di hand in ke kami gitu.
Jadi kita belum lihat apakah.
Siapa yang akan berdampak atau gimana gitu.
Penerapan aturan perpajakan ini dipercaya bisa mendorong UMKM offline bertransformasi menjadi UMKM online.
Memudahkan pemungutan pajak di masa mendatang, serta meningkatkan efisiensi dan daya saing.
Marketplace yang disebut sebagai penyedia ekosistem ini masih menunggu reaksi dari pemerintah.
Desi Aritonang, Jakarta.